Di balik megahnya Jakarta International Stadium terdapat Kampung Bambu.
Kampung dengan deretan rumah kumuh ini sudah bertahun-tahun menjadi permukiman warga yang mayoritas merupakan pemulung.
Saya ingin mengajak Anda untuk melihat bagaimana keadaan di salah satu rumah di kawasan Kampung Bambu.
Dan kami saat ini sudah berada di dalam kamar mandi warga.
Dan jika Anda ingin mandi, Anda harus mendapatkan air dalam sumur seperti ini.
Kita juga bisa melihat airnya juga tidak terlalu bersih ya Pak.
Kalau misalnya untuk mandi mungkin masih bisa toleransi, tapi kalau untuk minum sepertinya Anda harus membeli air.
Ya emang kalau untuk mandi kita nggak beli, kalau untuk minum dan sebagainya masak kita harus beli.
Harus beli.
Ya, per hari.
Air bersih.
ya anda juga bisa beli air bersih
Bisa melihat di sini bukan hanya untuk mandi saja, di sini juga tersedia untuk toilet dan juga sebagian warga juga mencuci bajunya di sini.
Ada berapa warga, Pak, yang memakai kamar mandi ini?
Warga semuanya.
Jadi ada 7 warga yang memakai kamar mandi seperti ini.
Dan kita akan mengajak Anda juga melihat kamar tidurnya seperti apa.
Ya, di sini adalah salah satu kamar tidur yang diperbolehkan masuk.
Anda bisa melihat.
Ya, sepertinya jurnalis foto saya juga terlalu tinggi untuk masuk ke dalam kamar tidur ini.
Mari kita lihat bersama kondisi kamar tidurnya.
Semuanya hanya dari papan kertas dan ini tidak ada kasur maupun tidak ada perlengkapan sehari-hari seperti itu.
Kampung Bambu terletak di sebelah utara JIS dan Kampung Bayam yang
Sudah lebih dahulu digusur.
Posisinya tepat di antara Jalan RE Marta Dinata dan rel kereta api.
Warga Kampung Bayam yang sudah digusur menerima kompensasi minimum 26 juta rupiah untuk setiap pemilik rumah.
Warga Kampung Bambu pun berharap mendapat kompensasi seperti tetangga mereka di Kampung Bayam.
Ya kalau kehidupan di sini untuk sekarang ini ya emang dikatakan susah sih.
Memang mata pencariannya itu kayak saya kan udah pemulung.
Ya, nggak ada yang juga jadi pegawai. Kebanyakan itu ya mengharapkannya kalau memang kita udah di.
Maksudnya di survei itu ya memang adanya mau digusur, ya itu cuma mengharapkan itu aja.
Kalau menurut yang sudah-sudah sih kebanyakan uang.
Jadi mereka dari tempat bambu ini dia tinggal ya masing-masing.
Namun, harapan Iwan untuk mendapat kompensasi dari PT Jakarta Propertindo selaku
Pemegang proyek JIS tampaknya tidak akan terkabul.
Kampung Bambu itu bukan ranahnya JIS atau Jakpro, Kak, mohon izin.
Itu ada di wilayahnya KAI, PT KAI.
Kami mengikuti kebijakannya dari KAI untuk melakukan apa yang akan mereka lakukan.
Namun dari pihak kami sudah mengakomodir adanya beberapa.
Warga yang memang bisa dibantu untuk dipekerjakan dari KSO.
Pihak Jakpro menegaskan bahwa relokasi warga Kampung Bambu adalah kewenangan PT Kereta Api Indonesia.
PT KAI sendiri mengatakan kawasan di sekitar rel kereta akan ditertibkan dan warga yang tinggal di sana akan digusur.
Sebelum penggusuran, PT KAI akan mengeluarkan SP 1, 2, dan 3.
Warga juga tidak akan mendapat kompensasi.

Mengingat yang ditempatkan itu adalah memang lahan yang harusnya steril.
Artinya ini merupakan bangunan ilegal, tidak ada kompensasi dari kereta api.
Setiap melakukan penertiban kereta api tidak pernah memberikan kompensasi.
Karena memang lahan yang ditempati itu adalah lahan yang ilegal untuk ditempati.
Artinya tidak seharusnya untuk ditempati.
Jadi memang itu adalah lahan yang harusnya steril.
PT KAI akan melakukan penertiban dalam waktu dekat.
Keluarga yang bermukim di sekitar rel kereta api harus siap meninggalkan tempat.
Yang menjadi kediaman mereka selama bertahun-tahun.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sendiri baru dalam tahap merencanakan pembangunan permukiman di sekitar JIS.
Membangun kota itu kan perlu tahapan ya. Dia sudah hadir, nanti di lingkungan sekitarnya sedang kami tata, termasuk ada lingkungan rumah, juga pemukiman yang masih belum layak, itu terus menjadi PR kita.
Insya Allah ini juga kita akan bangun rusun di situ untuk kepentingan masyarakat sekitar di situ.
Prinsipnya kita akan jaga dan kita pastikan lingkungan sekitar JIS akan keren, baik, menarik, cantik.
Dan tentu hijau dan membanggakan nantinya.
Ya, intinya itu kan bagian dari JIS, yaitu yang buat hunian pekerja yang ada di sekitar JIS tadi.
Ya, maka dibangun ya bentuknya seperti rumah susun.
Ya, sekarang dalam proses pembangunan.
Kita kan memang itu lahannya masuk di kereta api, tentunya kan jadi kewenangan di pihak kereta api ya.
Untuk dari kita sendiri sebagai level terkecil di pemerintahan kelurahan.
Tentunya tinggal arahan perintah atau apa kita laksanakan.
Seperti itu, karena di bukan kelemahan kita ya kita wujudnya aja support aja.
Nanti kalau minta dibantu buat melaksanakan kegiatan, ya kita bantu.
Sudah ada keterangan jadwal atau apa dari KPU?
Sementara belum ada.
Untuk saat ini, Iwan Setiawan dan warga lainnya di Kampung Bambu terpaksa hidup dalam ketidakpastian.
Sambil menanti janji dari Pemprov DKI Jakarta akan hunian layak bagi warga yang terpinggirkan. Tim Liputan CNN Indonesia.